Ulah turis asing di Bali menjadi sorotan dalam beberapa pekan terakhir.
Mulai dari dugaan penyalahgunaan visa sehingga pelanggaran ketertiban umum.
Terbaru, Gubernur Bali Wayan Koster menegaskan akan melarang turis asing menyewa motor.
Dan hanya menggunakan sarana transportasi yang disediakan oleh agen perjalanan.
Namun aturan ini menimbulkan kekhawatiran akan dampak ekonomi bagi warga lokal.
Untuk membahas lebih lanjut terkait hal ini, kami telah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Kadis Pariwisata Provinsi Bali, Cok Bagus Pemayun.
Selamat sore, Pak.
Terima kasih atas waktunya.
Ini kalau kita lihat beberapa permasalahan turis asing yang sempat viral adalah
Mengganti plat nomor di Bali dengan bahasa Rusia.
Membuat petisi tentang ayam berkokok, naik motor tidak menggunakan helm.
Menyalakan bom asap di Kawah Ijen.
Serta bekerja ilegal padahal visanya menggunakan visa kunjungan.
Dari kacamata Anda sebagai Kadis Pariwisata, bagaimana Anda melihatnya?
Pak Cok, mungkin bisa dinyalakan mikrofonnya karena kami belum bisa mendengar suara Anda.
Baik, terima kasih Mas Rizal.
Seiring dengan Bali dibuka bebas karantina 7 Maret.
Wisatawan yang datang ke Bali meningkat.
Terbukti total kunjungan PPLN WNA yang datang ke Bali sampai dengan
Desember 2022 sejumlah 2,3 juta.
Tentu ini kita lihat di media juga ada beberapa persoalan-persoalan yang ada.
Seperti tadi yang disampaikan oleh Marisa.
Kami dari Dinas Pariwisata segera menyikapi hal ini.
Karena memang atensi dari Bapak Gubernur untuk menerapkan pariwisata di tahun ini.
Adalah pariwisata yang berkualitas dan bermartabat.
Sekarang dilaksanakan karena memang.

Momentum inilah kita pakai.
Karena kami di hulu, Bapak Gubernur sudah menyiapkan regulasi terkait dengan
Bagaimana tata kelola kepariwisataan budaya Bali.
Perda 5 tahun 2020 tentang standar penyelenggaraan wisata budaya.
Dan Pergub 28 tahun 2020 tentang tata kelola pariwisata Bali.
Seperti apa harusnya wisatawan yang datang yang kita inginkan.
Sudah tertuang di dalam pasal 7 ayat 4 dari A sampai G disebutkan bahwa.
Wisatawan yang datang diharapkan wisata yang berkualitas.
Dengan menjaga alam, budaya, dan lingkungan Bali.
Baik, baik. Kapan implementasinya akan dilakukan?
Implementasi tahun ini, Pak.
Maret ini sudah mulai, Pak.
Karena memang kemarin kita tidak bisa menerapkan pergub ini.
Karena memang 2,5 tahun itu memang masih.
Kita ada pandemi itu.
Sehingga Pak Gub menugaskan saya bagaimana tata kelola kepariwisataan budaya Bali ini.
Tahun ini kita harus kita naikkan grade-nya bahwa pariwisata yang harus yang berkualitas.
Dan bermartabat sehingga pariwisata di Bali itu adalah sustainable.
Untuk ke depannya anak dan cucu kita bersama.
Oke, baik. Pak Cok, ini kan Gubernur Bali Wayan Koster.
Juga mengeluarkan statement yang cukup kontroversial begitu ya.
Terkait dengan penyewaan motor ataupun kendaraan yang hanya diperbolehkan.
Melalui agen.
Perjalanan. Bagaimana menurut Anda?
Betul Pak, karena memang itulah saya sebutkan tadi.
Memang di Pergub 28 tahun 2020 tentang tata kelola pariwisata adalah
Di pasal 7 di ayat 4 huruf G.
Bahwa wisatawan yang berkualitas yang datang.
Senantiasa tertib dan senantiasa menggunakan.
Kendaraan wisata melalui usaha perjalanan wisata.
Maksudnya daripada ini adalah bagaimana.
Menjaga wisatawan itu aman, nyaman berlibur di Bali.
Sehingga pertanyaan berikutnya, apakah roda dua itu masuk kendaraan wisata?
Nah, dari sisi regulasi memang belum masuk kategori wisata, sehingga belum masuk kategori kendaraan wisata.
Sehingga Pak Gub ingin mengamankan wisatawan akan nyaman dan aman berlibur di Bali.
statement beliau seperti itu karena memang pergubnya pergub dua puluh delapan
ingin tata kelola perwisataan
Ingin tata kelola pariwisata budaya Bali.
Seperti itu, Mbak.
Baik, Pak Cok.
Menurut Anda apakah ini akan berdampak juga terhadap keinginan wisatawan mancanegara?
Untuk datang ke Bali dengan banyaknya permasalahan tadi?
Saya sudah mengevaluasi, monitor, termasuk juga masukan dari teman-teman dan media.
Memang kalaupun ada mungkin tidak sebesar yang kita khawatirkan.
Tapi ini kita ingin ke depan memang momentum ini kita inginkan bahwa pariwisata di Bali.
Betul-betul pariwisata yang
Berkualitas dan bermartabat ini salah satunya adalah bagaimana kita menertibkan. Tentu kita harus memulainya.
Dari mengedukasi juga wisatawan dari sejak wisatawan datang dari negaranya menuju Bali.
Dari bandara kita sampaikan apa yang harus boleh dilakukan, apa yang tidak.
Dan kita juga koordinasi dengan GIPI Bali, Gabungan Industri Wisata Indonesia.
Mengedukasi melalui tempat-tempat strategis yang ada di kawasan pariwisata untuk memasang baliho dan.
Sebagainya. Karena di Kanwil imigrasi juga udah.
Menurut Anda dampaknya tidak terlalu besar begitu ya, termasuk dengan statement kontroversial.
Mengenai pencabutan visa on arrival bagi warga negara Ukraina dan juga Rusia.
Bagaimana menurut Anda?
Kalau terkait dengan pencabutan visa VOA untuk dua negara terkait dengan hal tersebut.
Tentu memang hasil evaluasi juga.
Masukan dari teman-teman di Kementerian Pariwisata ada beberapa sehingga ada Pak Gubernur mengusulkan.
Tetapi tentu itu kebijakan daripada pemerintah pusat, karena memang pemerintah pusatlah yang menentukan.
Apa ini disetujui apa tidak. Karena memang kita menginginkan memang bagaimana Bali itu aman dan nyaman.
Terkait dengan Bali sebagai destinasi dunia.
Baik, baik. Dengan adanya pengaruh yang tadi Anda katakan tadi, walaupun sedikit.
Pastikan akan berpengaruh juga. Menurut Anda bagaimana?

tanggapan dari warga lokal di sana terkait dengan pasti ini berdampak pada ekonominya mereka juga
Ketika memang banyak warga yang mungkin mengurungkan niatnya untuk datang ke Bali. Bagaimana menurut Anda?
Eh,
Pertama, kami memang selalu berkoordinasi, akan mengevaluasi kembali, akan mengkaji kembali.
Seperti apa dampak daripada semua ini. Kami tidak bisa mengandai-andai karena memang kami ingin memastikan kembali.
Bahwa momentum ini.
Kami ingin pariwisata kami itu adalah pariwisata yang berkualitas dan bermartabat.
Karena memang momentum inilah kita ke depan harus kita berbenah diri. Kapan loh kita berbenah?
Nah, tentu kita akan berkaji kembali seperti apa, kita masukkan masukan dan seperti apa.
Baik, Pak Cok, kita bahas lagi mengenai penyewaan mobil dan motor tadi, begitu yang Anda katakan bahwa motor ini bukan transportasi untuk pariwisata.
Lalu jika harus menyewa mobil melalui travel agent begitu.
Anda bisa bayangkan mungkin akan terjadi kemacetan luar biasa di lokasi-lokasi yang memang banyak turis datang begitu.
Bagaimana Anda melihatnya? Apakah ini juga akan berdampak pada arus lalu lintas warga sekitar mungkin yang ada di sana?
Pertama memang tentu ini memang kita memang menginginkan pariwisata itu, wisatawan itu aman dulu.
karena kita ketahui bersama kalau menggunakan kendaraan roda dua kalau dianggap memang itu memang tidak bergantung
Kendaraan roda dua kalau dianggap memang itu memang bukan kendaraan wisata.
Kita lihat sendiri kan betul-betul keamanan wisata itu konsentrasi sekali kita menjaga Bali itu untuk wisatawan berlibur di Bali biar aman.
Nah, tentu harapan kita juga kalaupun ini memang menggunakan kendaraan-kendaraan wisata, bukan berarti bus loh ya, karena besar ini kendaraan wisata.
Itu kan ada roda empat yang memang bisa di.

Nah, tentu ini memberikan keamanan, kenyamanan bagi wisatawan.
Saya pikir memang itu harus memang dilakukan, Pak.
Sehingga nanti kita akan coba mengevaluasi lagi apakah ini memberikan dampak yang signifikan yang tadi kekhawatiran terhadap kemacetan dan sebagainya itu.
Oke, berarti menurut Anda lebih baik para wisatawan ini menggunakan mobil dibandingkan dengan bus ya Pak?
Yang justru bisa memuat lebih banyak dan arus lalu lintasnya tidak terlalu padat begitu.
Benar, Pak. Kalau memang, maka saya bilang tadi, kita ingin wisata itu aman.
Bukan berarti wisatawan itu naik bus ya, karena memang kita ada pilihan-pilihan dengan roda empat.
Roda 4 itu banyak pilihan, apalagi sekarang kita akan mendorong menggunakan kendaraan yang berbaterai listrik ya.
Muatan listrik itu seperti itu. Mudah-mudahan ini bisa segera kita lakukan. Karena bagaimanapun juga betul kita lihat sendiri.
Kalau wisatawan naik sepeda motor, ngeri juga kita lihat, apalagi tidak pakai helm, izinnya belum ada izinnya yang untuk penyewaan itu.
Nah, seperti itu. Ya.
Baik, Pak Cok, ini kalau kita lihat kan memang selama ini turis yang bermasalah tuh bisa mendapatkan ancaman deportasi.
Bahkan beberapa dari mereka juga dipulangkan ke negaranya begitu.
Menurut Anda, apakah ancaman deportasi ini tidak membuat turis takut begitu?
Untuk melakukan hal-hal yang melanggar peraturan di Bali?
Pertama memang kalau untuk urusan deportasi kan kami serahkan ke imigrasi sejauh mana regulasi di sana akan dilakukan.
Tentu kami memang betul-betul harus hati-hati dan tegas.
Kalau memang itu dirasakan memang mengganggu ketertiban dan kenyamanan Bali sebagai destinasi dunia.
Tentu kami serahkan kembali memang sesuai dengan ketentuan imigrasi.
Kalau memang itu dirasakan.
Mengganggu atau ketentuan yang ada di keimigrasian ya kami serahkan ke imigrasi.
Pasti warga lokal dan juga kita masyarakat Indonesia mendukung upaya dari Pemprov di sana yang akan mengedepankan sustainable pariwisata di sana.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami Kadis Pariwisata Provinsi Bali, Cok Bagus Pemayun. Selamat sore.
Baik, terima kasih.